Ada apa, Mak?
Mak lagi nyariin si Patar.
Kok nyari Bang Patar ke sini?
Astagfirullahaladzim ya Allah. Aduh.
Ini emak minta dicariin Bang Patar.
Ada apa, Mak?
Emak ada apa nyari-nyariin Bang Patar?
Oh, seperti itu.
Kalau gitu ngapain saya lama-lama tanya jawab sama Bu Nur?
Makasih, Bang Ojak.
Eh, Pak Sofyan.
Maaf, Bang Ojak.
Saya benar-benar lupa.
Bukan bermaksud nggak mau bayar apalagi ngutang.
Kan Bang Ojak tahu sendiri dari dulu.
Saya nggak pernah melalaikan kewajiban saya.
Iya, Pak Sofyan.
Bisa dibayar sekarang nggak ya ongkosnya?
Kagak ditambahin nih.
Tadi saya ganti rugi kaget.
Bapak, Ibu punya berita baru.
Eh, Bang Ojak kepo deh.
Ada apa, Bu?
Tadi ibu ketemu sama emak.
Ah, kalau itu mah bukan berita baru.
Tapi emak ini nyariin Bang Patar.
Emak sama Bang Patar itu pasti ada apa-apanya.
Tadi emak itu nyariin Bang Patar, katanya mau nagih uang arisan.
Itu cuma alesan, Pak.
Bapak indah percaya sama ibu?
Kalau Bapak percaya.
neng rika udah pulang
Neng Rika. Neng Rika.
Neng Rika. Neng Rika udah pulang.
Gimana kalau gue bantuin ikut nyari?
Oh, seperti itu.
Oh, seperti itu gimana maksudnya?
Katanya mau bantu nyariin.
Kenapa jadi ngikutin?
Kalau bantu nyariin, nyari tempat lain aja sono dah.
Tempat lain di mana?
Terserah Babe.
Waduh, gua bingung dah kalau dibilang terserah.
Lu tentuin aja dah.
Oh, seperti itu.
Lah iya seperti itu.
Emang maunya seperti apa?
Lah, dia belok.
Jadi nikah sama Bang Patar, berarti emak indak janda lagi.
Bang Patar juga nggak jomblo lagi, Bu.
Mau tahu aja.
Mau tahu aja.
Kenapa sih Bunga nggak dikasih tahu? Mai, tunggu ngapa? Mai. Ngalingin gua, minggir lu.
Woles dong, Beh. Apa lu kata? Woles. Itu ngatain.
Ke mana lagi tuh si Mai?
Gua ketinggalan sama demenan gua. Bercanda, Be, maaf, Be, ampun.
Abang udah pulang.
Udah, abang capek banget hari ini.
Tati bikinin teh ya.
Bentar dah, abang mandi dulu ya.
Ada apa, Mak?
Mak lagi nyariin si Patar.
Kok nyari Bang Patar ke sini?
Mau minta tolong laki lo nyariinnya.
Ini emak minta dicariin Bang Patar.
Kok males? Itu kan temen mas semua.
Kalau telat bayarnya suka dipanggil pakai speaker musola.
Bang Patar.
Memangnya sudah dikocok arisannya?
Udah, saya yang dapet.
Duitnya tertinggal di rumah.
Pokoknya saya kagak mau tahu.
Saya mau duitnya sekarang.
Ambil sekarang sama si Ojak sono.
Jangan sekarang lah, Mak.
Aku ada urusan ini.
Oh, seperti itu.
Ya memang seperti itu adanya, Mak.
Ya udah, batalin aja arisannya.
Sama duit saya juga.
Jangan semuanya lah.
Mak, kalau Bang Patar nggak mau balikin,
Umumin aja di musola pakai toa.
300. Kalian bertiga itu.
Assalamualaikum, Pak Sofyan.
Ntar lu Pak Sofyan.
Sebelum kita jalan saya mau nanya.
Ada yang ketinggalan nggak barangnya?
Ayo kita buruan pergi.
Nanti kalau dia buka, dia minta diantar duluan.
Ojek, Pak.
Antar paket bisa.
Heni Purwacaraka Jalan Anggrek 5 nomor 2.
Tapi kalau harganya cocok, saya bisa nyari tahu.
Asal di situ cocok, cocok juga di saya. Cok.
Bang Ojak, Bang Ojak.
Ada apaan lagi sih, Pak?
Kita balik lagi yuk.
Flashdisknya ketinggalan.
Ah, tadi kan udah saya tanya, Pak.
Ada yang ketinggalan apa kagak?
Bapak mau buru-buru aja sih.
Ya, namanya orang ketinggalan.
Ya ingetnya belakangan.
Kalau ingatnya di depan bukan ketinggalan.
Tapi jangan lama-lama.
Ya enggak lah, Pak.
Saya kan mau narik yang lain juga.